PSE masih menjadi sorotan menyusul keluhan sejumlah pengguna platform digital terkait nasib dana mereka di platform tersebut.
Lantas mengapa sebenarnya masih banyak platform yang agak susah tunduk ya pada aturan PSE ini?
Kami bahas malam hari ini bersama Nico Siahaan, anggota Komisi 1 DPR RI, dan Trisha Wijaya, Head of Economic Opportunities Research Center for Indonesia Policy Studies atau CIPS.
Selamat malam Bang Niko dan juga Mbak Trisha.
Selamat malam, Mbak.
Baik, terima kasih Bang Niko dan juga Mbak Trisha sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Kita membahas bagaimana ternyata PSE ini punya babak drama yang cukup panjang.
Sepertinya. Saya mau ke Bang Niko dulu deh. Udah senyum-senyum soalnya.
Oke, Bang Niko, dari DPR sendiri melihat satu sisi memang positif ya, ini memberikan perlindungan bagi penggunanya, bagi masyarakat terkait dengan perlindungan data pribadi.
Tapi banyak juga yang merasa ini berdampak salah satunya terhadap bagaimana nih nasib orang-orang yang mungkin memang mendapatkan upah atau gaji.
perlindungan data pribadi bagaimana cara mereka bisa menggunakan data pribadi bagaimana cara mereka bisa menggunakan data pribadi
Sebenarnya implementasinya gimana sih Bang Diko, PSE ini sebenarnya di lapangan sendiri?
Ya satu sisi ya itu tadi, Indonesia punya bargaining power.
Siapa pun yang mau masuk ke sini, mau beroperasi di sini harus tunduk pada aturan kita.
Ya, jadi kalau sampaikan tadi memang kita memang perlu.
Ketegasan dari pemerintah.
Selama ini berapa platform besar mereka itu keuntungan dari itu.
Banyak yang belum terdaftar.
Sehingga dan ekonomi dan kerjasama menangkal disinformasi.
Ini tidak bisa tangkal bersama-sama.
Jadi apalah kebijakan Kominfo ini adalah yang sudah menurut saya.
Seluruh.
Beroperasi di Indonesia. Itu benar sekali.
Tetapi permasalahan.
Permasalahan.
Jadi nggak bisa semuanya dilaksanakannya gratis.
Waktunya sudah 2 tahun.
Tapi 2 kan nggak bisa saja.
Buka ya, dan sebelum tutup.
Ingatkan, sehingga kelihatan sekali ini tidak well planned.
Nah, ini adalah dari awal.
Dengan Pak.
Semua PSN menurut saya.
Kita semua tahu bahwa PSSI kepentingan yang besar di Indonesia.
Katakanlah misalnya akan ada masalah dengan PayPal misalnya.
Artinya kalau kita saksikan.
2 bulan sebelumnya. Jadi buat seluruh teman yang terkait terhadap.
Tindakan khusus ya.
Itu terlibat marah.
Komunikasikan dengan.
Menurut saya permasalahan.
Yang mengatur itu.
Saya sebagai
Bahwa ini.
Dan ini sejak lama.
Artinya PSE itu sudah tepat.
Artinya pendekatannya tadi yang dipermasalahkan.
Pendekatan kurang lebih saya tangkap adalah bagaimana komunikasinya.
Dalam artian ini sosialisasinya.
Sosialisasinya melihat selama ini terhadap para pengguna.
Masyarakat yang menggunakan platform platform digital ini.
Kemudian satu lagi sosialisasi terhadap platform digital itu sendiri.
Baik itu domestik maupun juga internasional.
Itu yang memang tidak berjalan maksimal.
Berarti Bang Niko?
Betul sekali. Jadi gini.
Kalau kita praktisnya.
Eropa itu.
Ada tujuan utama.
Bahwa ekosistem digital bisa lebih baik ke depannya.
Jadi ada aman di sama-sama.
Lain masalah.
Saja information dan juga konten.
Jadi di sana.
Ada Code of Practice on Disinformation tahun 2022 yang dibuat.
Yang sama dengan ini.
Untuk sama menangani.
Tidak bisa ditangani satu arah seperti sekarang.
Ini harus daftar.
Harus bersama-sama duduk.
Dan kita memecahkan permasalahan yang ada ke depannya.
Saya yakin semua setuju.
Disinformation, harmful content atau.
Dan berbahaya itu.
Harus kita bersama.
Nggak bisa.
Hanya sebagai pola.
Kemudian memberikan.
Harus bersama-sama menangani permasalahan-permasalahan yang ada.
Kalau komunikasi sosialisasi.
Itu yang mungkin ditengarai oleh Nico Siahaan.
Salah satu penyebab benang kusut PSE.
Punya drama banyak.
Drama panjang banget nih sampai dengan.
Bahkan ya itu tadi.
Kominfo harus jemput bola sendiri.
Sampai minta bantuan kepada Kedubes ya.
Apakah itu juga perlu atau tidak?
Mbak Trisha, apakah Mbak Trisha juga sejalan dengan Bang Niko?
Ya, di satu sisi memang.
Ini sudah tepat memberikan perlindungan.
Yakin juga nggak ini memang membawa.
Bagi para pengguna masyarakat.
Pengguna platform ini?
Ya, makasih Mbak.
Saya setuju dengan apa yang Pak Niko baru.
Dipaparkan sebelumnya tentang bagaimana sebenarnya.
Dasar inti dari.
Peraturan PSE ini adalah merujuk kepada
Peran aktif pemerintah.
Di mana pemerintah juga mulai berperan sebagai regulator.
Dan mencoba mengintervensi dunia digital kita yang.
Bocornya data atau.
Banyaknya ancaman terhadap pelindungan data pribadi.
Dan di sinilah kesempatan pemerintah sebenarnya untuk menjalankan.
Fungsinya sebagai regulator.
Baik untuk memastikan adanya pendataan dan.
Tata kelola digital yang lebih baik.
Tapi sebenarnya yang saya lihat di sini masalahnya bukan.
Sudah tepat atau belum, tapi.
Sudah kesepahaman, titik kesepahamannya sudah sama atau belum gitu.
Karena di sini kita lihatnya sepertinya ada kesalahpahaman.
Antara pemerintah dan bisnis.
Pemerintah itu melihat perspektif pemerintah itu lebih ke.
Segi administratif, Mbak.
Jadi kayak ngelihatnya itu sangat teknokratis.
Kayak, oh, yang penting kita sudah ada sistem online.
Dan sangat efisien.
Semua sudah tersedia dan.
Dan di sini bakal ada mekanisme yang.
Lebih bagus.

Maju, inovasi dan sebagainya.
Tapi dari segi bisnis itu perspektifnya berbeda.
Karena yang mereka lihat bukan dari segi administratif.
Tapi dari segi legalitas, substance-nya.
Jadi secara substansial ke mana UU baru.
UU nomor 5 tahun 2020 ini bakal ke mana gitu.
Dan pengendalian konten setelah mereka registrasi bakal kayak gimana.
Dan apalagi seperti PayPal, digital platform pembayaran.
Yang memuat berbagai data pribadi sampai kayak verifikasi paspor.
Data perbankan yang sangat sangat sensitif sekali.
Tentunya mereka ingin ada kepastian hukum.
Sebelum adanya registrasi dari PSE, sistem PSE ini sendiri. Jadi.
Jadi sebenarnya ini ada perspektifnya berbeda.
Cara pandang mereka, cara pandang pemerintah dan bisnis.
Terutama bisnis yang dari luar asing seperti PayPal.
Inilah yang menjadi masalah.
Nah, ditambah lagi, ini mengapa jadi drama, berbagai drama.
Karena pemblokiran PayPal, contohnya PayPal.
Itu menyentuh hajat hidup orang banyak, Mbak.
Dan itu juga menyentuh kalangan freelancer kita.
Which is itu 33 juta populasinya di Indonesia sekarang.
Kalau merujuk ke statistiknya Indonesia tahun lalu.
Terutama di tengah pandemik juga jumlah freelancer juga semakin meningkat.
Dan itu menjadi sumber pendapatan mereka, medium.
Instrumen untuk menerima pembayaran terutama dari luar negeri.
Jadi ya tentunya kita berharap adanya kejelasan hukum.
Terutama dari segi substance, bukan hanya dari segi admin.
Kayak misalnya registrasi ini gampang, efisien atau gimana.
Tapi lebih ke substance dan harusnya pemerintah dan bisnis.
Memang duduk bareng mencoba mencari titik kesepahaman dari permasalahan ini.
Oke, duduk bareng itu juga akhirnya bisa sejalan tadi dengan Bang Niko.
Pola komunikasinya itu yang selama ini tidak terjalin dengan baik.
sehingga tidak ada kesamaan perspektif
Kesamaan perspektif.

Antara mungkin dengan pemerintah Indonesia dalam hal ini.
Kominfo dengan platform digital tersebut.
Untuk PSE ini perlindungan data pribadi.
Apakah ini juga bisa menjadi satu-satunya atau solusi terbaik lah paling tidak?
Terhadap permasalahan perlindungan data pribadi yang selama ini.
Masih menjadi ini kita tantangan buat kita?
Ya, kalau saya ingin menambahkan ya Mbak.
Sebenarnya ya kata orang kan di setiap ada krisis selalu ada kesempatan ya.
Dan menurut saya inilah kesempatan pemerintah dan bisnis untuk duduk bareng.
Bukan hanya untuk menengahi isu polemik perdebatan mengenai PSE ini.
Juga mengenai UU PDP yang sampai sekarang pengesahannya memang masih.
Masih belum ada kejelasan kapan akan disahkan di parlemen.
Tapi setidaknya UU PDP sudah ada RUU-nya.
Dan seharusnya UU PDP ini sejalan dengan inisiatif pemerintah dalam masalah pendaftaran PSE ini.
Karena kalau kita bercermin juga ke negara sebelah.
Itu hanya Indonesia dan Vietnam yang belum ada UU PDP-nya, Mbak.
Jadi secara tidak langsung dengan adanya pengesahan UU PDP.
Juga memberikan kepastian hukum secara substansial kepada pelaku bisnis digital.
Oke, ini harus dijawab oleh Bang Niko.
Pak SC, ini bukan pertanyaan saya.
Itu pertanyaan dari Mbak Trisha ya, Bang Niko ya.
Pse ini harus didukung oleh instrumen yang lebih kuat lagi dengan adanya RUU PDP ini.
Saya harus menjawab Mbak Trisha ini.
Karena dijawab tadi dinyatakan ini belum selesai di parlemen.
Nah, tepat sekali dialognya malam hari ini.
Langsung dilempar ke saya.
Jadi kalau memang sangat terkait.
Basis dari bisnis atau usaha di Indonesia adalah kepercayaan atau trust.
Di mana kita menaikkannya? Ya salah satunya.
Menciptakan mengenai pengamanan.
Pengelolaan data itulah yang di undang.
Tapi juga saya juga seperti melihat Mbak Sri.
Ada trust terhadapnya.
Bahwa ada kebobolan data.
Dengan media waktu itu.
Sampai sekarang tidak dijelaskan kepada masyarakat.
Apa yang terjadi?
Bagaimana ya, sehingga menjadi apa namanya?
Buah masih belum terbuka.
Sehingga banyak juga para platform di sana.
Karena bahwa wasit ini dan juga aturan hukumnya belum jelas.
Jadi mereka tidak mau.
Dan sebenarnya ini lagi-lagi masalah komunikasi.
Dibuat lebih sehingga PDP-nya.
Setelah PDP-nya selesai.
Which is sebenarnya masa depan.
Baru PSE itu.
Jadi PSE itu menjamin kan undang PD.
Ada undang-undang perlindungan.
Jadi yang data-data yang Anda.
Kalau Anda sebagai Indonesia.
Jadi jangan bolak-bolak.
Kalau sekarang undang-undangnya belum.
Jadi undang-undangnya Kominfo.
Tapi undang-undang yang kuat.
Itu adalah undang pribadi.
Kenapa Mbak Trisha punya apa namanya?
Ulur dan akan menjadi.
Nah, di sini juga kami PR itu.
Ya sudah, wasitnya ke mereka mereka yang komunikasi lebih teknis.
Dan lebih.
Menarik masalah ini.
Presiden Jokowi akan menunjuk badan yang tepat.
Atau otoritas di
Ini ngomongin soal perlindungan data pribadi.
Nanti jadi lain topik ya.
Karena sebenarnya ini fokusnya sebenarnya ke PSE.
Karena itu masih satu rangkaian.
Nggak apa-apa, masih satu rangkaian, Bang Niko.
Saya ke Bang Niko deh, Bang Niko.
Ini kan woro-woronya sebenarnya udah lama.
Udah dari tahun lalu.
Sudah dikasih batas waktu, tenggat waktu.
Sampai dengan Juli kemarin.
Kemudian sampai-sampai karena kena protes.
Ya kan, dari banyak warganet.
Dari banyak pengguna.
Sampai ada hashtag blokir Kominfo.
Akhirnya dikasih perpanjangan.
Karena kayaknya susah banget komunikasinya.
Minta bantuan sama kedubes.
Kenapa sih sebenarnya layanan-layanan platform ini?
Kok kayaknya susah banget.
Patuh dan tunduk sama aturan PSC ini?
Ini ke saya apa ke Tricia nih?
Niko, ke Bang Niko dulu.
Jadi kalau saya sudah ada.
Ada masalah distrust, kepercayaan.
Belum yakin bahwa.
Undang di Indonesia melindungi data.
Data ya, sebenarnya gini.
Harusnya PayPal harus nggak.
Kalau di PSI.
Tidak serta merta.
Pemerintah bisa akses.
Kan nggak.
Tapi akan ditemukan pun.
Ada dana yang bergulir.
Baik masuk maupun keluar.
Orang yang dalam jaringan.
Kemudian bisa dengan data tersebut.
Dengan penegak hukum.
Turun untuk membuka data tersebut.
Setelah itu akan dipakai.
Atau dibuka oleh pemerintah Indonesia.
Secara pada para platform tersebut.
Tidak memiliki kemampuan.
Belum menyelesaikan permasalahan data.
Bagaimana mereka mau
Nanti waktu datanya buka.
Mungkin yang menjadi persoalan.
Aturan di masing-masing perusahaan.
Yang saya nggak bisa di.
Kenapa platform digital ini?
Susah sekali tunduk.
Tadi Bang Niko.
Saya agak sedikitnya samar-samar tadi.
Susah sekali untuk.
Yang sini meyakinkan sana.
Yang sana meyakinkan sini.
Itu yang menjadi ganjalan lah.
Kenapa mungkin platform-platform ini tuh.
Alot sekali untuk mendaftarkan.
PSE di Indonesia?
Sebenarnya Mbak, ini rada kocak ya.
Kalau kita dari sisi audiens gitu, perspektif audiens ini kayak.
Wait and see dua-duanya.
Kayak dua-duanya saling menunggu.
Ntar ada mainan carrot and stick juga di sini gitu.
Tapi menurut saya.
Peraturan ini paling berdampak dan.
Yang paling memicu polemik memang di
Ketika peraturan ini ditujukan kepada
Sasarannya perusahaan asing seperti PayPal.
Dan dari PayPal sendiri.
Ini sangat susah sekali bagi mereka.
Untuk memahami pentingnya dari.
Terutama ketika pemerintah.
Peraturan ini penting.
Demi tata kelola dan juga menjaga Indonesia yang berdaulat gitu.
Kembali lagi masalah kedaulatan ini kayak gimana gitu.
Karena bisnis dan pemerintah.
Data sovereignty itu berbeda gitu.
Dan bahkan di setiap negara itu pun juga.
Malaysia, Indonesia, Singapura, China itu mengadopsi.

setiap negara negara itu mengandalki konsep sovereignty dan data sovereignty yang berbeda gitu
jadi kembali lagi

Untuk perusahaan luar negeri.
Yang di mana mereka juga mempunyai.
Pasar digital di negara lain yang sehingga.
Benchmarknya itu berbeda.
Nah, ketika kembali lagi ke masalah benchmark,
Itu mereka masih melihat Indonesia berarti.
Belum mempunyai standar ukur yang di mana.
Mereka bisa build trust dengan pemerintah.
Kepercayaan dengan pemerintah.
Sehingga hal ini tentunya akan mungkin.
Yang saya lihat ya dalam seminggu ini.
Akan menjadi wait and see terus.
Yang satu akan menunggu dan melihat.
Semua perkembangan yang terjadi.
Di tengah perdebatan masyarakat.
Lagi-lagi kita akan lihat dan tunggu.
Tadi permasalahan komunikasi.
Kemudian bagaimana kesungguhan.
Untuk meyakinkan bahwa.
Tidak hanya visi dan misi.
Secara detail bisa dijelaskan.
Untuk melakukan pendaftaran sesuai dengan.
Aturan yang ada di Indonesia.
Baik, Bang Niko dan juga Mbak Trisha.
Kita sudah berusaha juga untuk menghadirkan.
Pihak dari Kominfo untuk bisa bergabung.
Dalam diskusi kita malam hari ini.
Namun sayang sekali sampai dengan sore hari tadi.
Belum ada yang berhasil untuk.
Atau menyatakan kesediaannya bergabung ya.
Tapi mudah-mudahan ke depannya menarik diskusinya.
Panjang kayaknya mungkin bisa 3 jam.
Terima kasih Mbak Trisha dan juga Bang Niko.
Atas waktunya malam hari ini.